Sepekan jelang Lebaran, pemudik menggunakan sepeda motor mulai terlihat di ruas Jalan Raya Kalimalang, Jakarta Timur hingga Kota Bekasi.
Jalan Inspeksi Kalimalang merupakan akses penting menuju Kabupaten Karawang hingga Jalan Pantai Utara.
Banyak warga memilih mudik lebih awal untuk menghindari kemacetan yang terjadi pada saat puncak arus mudik yang diprediksi terjadi pada 8 April.